Aku nikahkan dan aku kawinkan.
Saudara Bayu bin Subur.
Dengan saudari Rara binti Mahmudi.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar.
Bu, nanti siang aku mau beli bibit ikan mas lagi ya. Iya.
Kamu siapin uangnya ini.
Yaudah, nanti pesanan Bu Pepen biar aku yang antar saja ya. Assalamualaikum. Biar aku deh. Udah, biar ibu aja ya.
Sama kalian semua, Ibu sayang sama kalian. Ibu minta maaf. Ya Allah. Bu, maafkan Bapak ya. Ya, maafkan Bapak, Bu ya.
Kasih. Engkau telah menunjukkan.